Selamat ulang tahun Indonesiaku yang ke-70.
Perayaan HUT RI dari masa ke masa selalu punya kesan tersendiri.
Setelah sempat vakum akibat lonjakan COVID-19.
Tahun ini akhirnya Pesta Lomba Rakyat kembali diadakan di beberapa daerah.
Bulan Agustus emang identik dengan aneka perlombaan.
Tapi tahu nggak sih sejak kapan lomba 17 Agustusan rutin digelar di Indonesia?
Sejarawan menyebut tradisi lomba di perayaan HUT Kemerdekaan RI berawal di tahun 1950-an.
Kala itu masyarakat begitu antusias merayakan kemerdekaan Indonesia.
Yang baru berusia 5 tahun dengan menggelar perlombaan yang meriah.
Selain untuk meramaikan,
Adanya lomba juga memiliki makna filosofi.
dalam mengambilkan kemampuan untuk mengembangkan kemampuan

Misalnya, lomba makan kerupuk sebagai simbol keprihatinan ketika zaman penjajahan dulu.
Rakyat kesulitan dan harus berjuang dalam mencari panganan.
Dengan aneka lomba juga terselip harapan nih.
Agar gotong royong dan kerukunan antar masyarakat selalu terjaga sesuai dengan nilai-nilai bangsa.
Oh iya, tahu nggak sih, nggak semua negara loh merayakan kemerdekaan. Awal, jadi kelihatannya kuliah.
Dengan aneka lomba.
Di Korea Selatan misalnya.
Hari kemerdekaan dirayakan dengan parade dan festival.
Kalau di India nih,
Masyarakat merayakan kemerdekaan dengan menerbangkan layang-layang.
Sebagai simbol kebebasan nasional.
Tema HUT RI yang dipilih tahun ini.
Yakni pulih lebih cepat, bangkit lebih kuat.
Semakin spesial karena HUT RI kali ini bersamaan dengan momentum Presidensi Indonesia pada KTT G20.